Maupun di sejumlah SPBU dengan dibantu petugas.
Sejumlah pemilik kendaraan tampak antusias mendaftar.
Seperti yang dilakukan Ketut Parsa, warga asal Singaraja yang bekerja sebagai supir mobil rental di Denpasar.
Dan Niko, sopir truk yang membawa air minum asal Kupang.
Keduanya mengaku mendatangi gerai layanan milik Pertamina di SPBU seputaran Denpasar.
Dan kapal Badung agar dapat dibantu petugas untuk mendaftarkan kendaraannya.
Kalau pendaftaran semua di.
Sudah dibantu sama ininya pihak Pertamina, jadi kita gampang berdaftar.
Soalnya tidak kurang mengerti, jadi harus dituntun.
Kita lebih tertolong lah, lebih membantu rakyat kecil.
Untuk persyaratan mendaftar, pemilik kendaraan terlebih dahulu menyerahkan bukti-bukti seperti STNK, KTP, atau SIM.
Kemudian yang bersangkutan akan dilakukan foto oleh petugas termasuk foto kendaraan yang dibawa.
Petugas nantinya akan memasukkan data-data tersebut.
Dan dilakukan verifikasi selama 7 hari kerja sebelum dikirimkan pemberitahuan disetujui dengan bukti barcode yang bisa diunduh melalui aplikasi.
Section Head Communication Pertamina Patra Niaga Wilayah Jatim Balinus, Arya Yuda Dwi Chandra menjelaskan.
Pendaftaran ini telah dibuka di seluruh Bali hingga batas yang belum ditentukan.
Pihaknya berharap pendaftaran ini segera dimanfaatkan warga sebelum pemberlakuan pembatasan BBM subsidi diberlakukan.

Di wilayah Provinsi Bali sendiri, pendaftaran sudah dimulai semenjak 1 Juli 2022 kemarin.
Dan akan berakhir yang waktunya belum kami tentukan.
Karena kami berharap seluruh konsumen biosolar dan Pertalite dapat mendaftarkan kendaraannya terlebih dahulu.
Sehingga nantinya jika memang akan diimplementasikan aturan-aturan tersebut.
Masyarakat yang sudah mendaftar tidak lagi kaget ataupun tidak lagi kerepotan ke depannya.
Sejak dibuka pendaftar BBM bersubsidi di Bali.
Sedikitnya 3.000 kendaraan sudah mendaftar, yang sebagian besar merupakan kendaraan roda 4 dan truk besar.
Di Bali, saat ini pembelian BBM khusus bersubsidi seperti Pertalite di harga Rp7.650 per liter.
Sementara solar di harga Rp5.150 per liter.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.